Setelah 9 tahun negosiasi, pemerintah resmi menjalin kerjasama dagang dengan Australia.
Yang tertuang dalam Perjanjian Kemitraan Ekonomi Komprehensif Indonesia Australia, CEPA.
Perundingan dimulai sejak April 2005 lalu dengan menyepakati Joint Declaration of Comprehensive Partnership.
Kemudian, di era kepemimpinan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, usulan Indonesia Australia SHIPA muncul.
Sejak muncul usulan ini, perundingan putaran 1 dan 2 dilakukan pada tahun 2012 dan 2013.
Namun, akibat gejolak politik pada tahun 2013 sampai dengan 2016, perundingan terhenti.
Hingga akhirnya, pada 31 Agustus 2018, kedua negara melakukan penandatanganan deklarasi AI SIPA.
Melalui kemitraan ekonomi komprehensif ini, pemerintah Indonesia akan bekerja sama.
Dalam perjanjian dagang barang dan jasa serta investasi.
Selain itu, meliputi bidang keamanan, lingkungan, pendidikan, isu-isu transnasional, dan sumber daya manusia. We need each other. Pray and investment are the best means for us to
Sebelum terjalinnya IECPA, tren investasi Australia ke Indonesia dari 2010 hingga 2018 berfluktuasi.
Dalam 5 tahun investasi cenderung turun.
Terlebih di tahun 2011 sebesar 89,7 juta dolar Amerika atau sekitar 1,27 triliun rupiah.
Angka ini jauh di
Bandingkan investasi terbesar dalam 9 tahun terakhir.
Yakni pada tahun 2012 sebesar 743,6 juta dolar Amerika Serikat atau sekitar 10,52 triliun rupiah.
Menteri Perdagangan Indonesia, Enggar.
Yasto Lukita optimistis kemitraan ini akan mendatangkan hasil positif bagi kedua negara.
Indonesia-Australia CEPA has been designed such that to also include a wide array of schemes in human capital development.
From skill exchange programs, mutual recognition on professionals, to work and holiday visa.
Sementara itu, kinerja perdagangan Indonesia pada Australia juga berfluktuasi.
Terlebih, periode Januari hingga Juni 2018 lalu turun menjadi 4,1 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 58 triliun rupiah.
Dari kerjasama perdagangan bebas Indonesia dan negeri kanguru ini, pemerintah menanti penguatan neraca perdagangan alias surplus.
Dan dalam jangka panjang akan menggenjot pertumbuhan ekonomi nasional.